Sudah mencapai 70% dari jumlah prajurit yang bertugas di Medan.
Vaksinasi bagi prajurit Kodam 1 Bukit Barisan dilaksanakan di Rumah Sakit Tingkat 2 Putri Hijau Medan, Jalan Putri Hijau pada Jumat.
Vaksinasi dilakukan terhadap 800 orang prajurit yang bertugas di area kota Medan.
Selain prajurit juga dilaksanakan vaksinasi bagi warga lanjut usia.
Para penyandang penyakit bawaan atau komorbid yang sudah teratasi.
Dan para penyintas yang sudah melewati masa 3 bulan.
Pada saat yang sama juga digelar vaksinasi dosis kedua bagi 400 orang prajurit.
Setelah 2 pekan lalu diberikan vaksinasi dosis pertama.
Kita hari ini melaksanakan vaksinasi tahap kedua di Kodam 1 Bukit Barisan ya.
Untuk perbedaannya tahap 1 itu adalah kita memusatkan vaksinasi untuk para nakes.
Kalau tahap 2 ini pada aparatur negara dan para lansia.
Ini hari Jumat tanggal 26 ini.
Kami melaksanakan tiga kegiatan secara simultan dan paralel ya.
Itu pertama kita melaksanakan suntikan vaksinasi kedua untuk prajurit Kodam 1 Bukit Barisan.
Untuk dosis kedua dengan target sebanyak 400 orang.